Saat ini Asia Tenggara merupakan kawasan dengan pertumbuhan ekonomi digital terbesar dan tercepat di dunia.
Sebagai bentuk dukungan pemerintah agar UMKM di Indonesia dapat memanfaatkan momentum ini dengan go digital.
Beberapa waktu lalu, kompetisi bertajuk Pahlawan Digital UMKM telah berhasil digelar dan sukses.
Menyaring talenta para inovator muda digitalisasi UMKM di tanah air.
Kisah inspiratif mereka dibagikan dalam dialog produktif Rabu Utama.
Yang digelar secara virtual melalui kanal YouTube Forum Merdeka Barat 9 dan Kemkominfo RI pada Rabu 11 November 2020.
Turut dihadirkan pemenang pertama dari kompetisi pahlawan digital UMKM bersama dengan Putri Tanjung selaku penggagas dan Vicky Satari.
Staf khusus Kementerian Koperasi Usaha Kecil Menengah. Struktur dari populasi usaha.
Banyak sekali UMKM yang belum, iya, belum melek sama ekosistem digital ini gitu. 10 sampai 30 juta ya?
Jadi banyak sekali UMKM kita yang perlu dibantu untuk terhubung ke digital.
Nah, di saat yang sama, Mas, saya ngelihat banyak sekali anak muda kreatif yang hadir dengan inovasi digital membantu UMKM go digital.
Nah, jadi saya merasa dengan banyaknya inovator muda seperti mereka yang membantu UMKM go digital,
Maka UMKM kita bisa sejahtera dan insya Allah bisa lebih berkembang lagi gitu.
Dalam program Pahlawan Digital UMKM tahun ini disebutkan ada lebih dari 100 inovator muda mendaftar.
Di mana 80% di antaranya merupakan peserta dari luar Jakarta.
Masing-masing membawa ide kreatif yang membantu penyelesaian masalah atau problem solving dari UMKM saat ini.
Sebuah aplikasi yang membantu proses pencatatan keuangan dan utang bagi UMKM.
Yang keluar sebagai pemenang pertama dari program Pahlawan Digital UMKM tahun 2020.
Dalam dialog ini, ia turut membagikan kisahnya dalam mengembangkan aplikasi yang ternyata terinspirasi dari masalah yang sering dilihat sehari-hari.
Yakni kesulitan para pelaku UMKM dalam membuat catatan keuangan dari bisnis yang dijalankan.
Karena visi kita juga adalah membantu UMKM dan ekosistemnya itu untuk bisa menerapkan proses digital dan sistem digital.
Sangat cocok dengan visi dari yang dibawa.
karena visi kita juga adalah membantu umkm dan ekosistemnya itu untuk bisa menerapkan proses digital dan sistem digital sangat cocok dengan visi dari yang dibawakan umkm
karena visi kita juga adalah membantu umkm dan ekosistemnya itu untuk bisa menerapkan proses digital dan sistem digital
Dengan pemilik warung, mereka itu sering kehilangan catatannya, basah atau hilang gitu ya. Nah,
Itu menurut saya sesuatu yang harus di solve.
Nah, di situlah ide awal muncul gimana kalau kertas dan buku ini kita pindahkan ke aplikasi digital.
Disebutkan staf khusus Kemenkop UKM RI, para pelaku UMKM di Indonesia saat ini.
Memang sedang berjuang menghadapi tantangan mengembangkan bisnis di tengah pandemi COVID-19.
Kini ada di fase kedua yang disebut sebagai reaktivasi usaha.
Di mana fokus pemerintah adalah membantu pelaku bisnis dapat kembali bergerak.
Salah satunya dengan digitalisasi.
Nah, sekarang kita ada di fase yang kedua, reactivation atau reaktivasi usaha.
Yang ketiga nanti ada di regrow atau redevelop gitu ya.
Nah, di fase reaktivasi ini fokus dari pemerintah dalam hal ini Kemenkop UKM.
Adalah membantu usaha pelaku dari para pelaku ini.
Sebetulnya bisa bergerak lagi, Mas, baik dari sisi supply maupun demand side.
Program Pahlawan Digital UMKM ini rencananya akan digelar rutin setiap tahunnya.
Agar semakin banyak lagi inovator muda yang dapat membantu UMKM di Indonesia untuk go digital.
Dan mampu bersaing di kancah dunia.
Nabila Putri, Robin Kitt, Jakarta.
Bersama menjadi pahlawan untuk Indonesia.